Pikirannya itu. Jadi.
Rocky, jadinya ditahan dulu Rocky, kita harus kembali ke sana lagi.
Ada konferensi pers yang tengah digelar, kita langsung kembali ke Hotel Sultan.
Saya tahu. Tahun 2017 itu baru 50, 2018 75, 2019 akan ada 1000 dan tahun berikutnya lagi akan menjadi 3000 dan 5000.
Jadi program ini sebetulnya bukan program yang baru.
Tadi juga sampaikan program Kartu Prakerja.
Kartu Prakerja ini juga harus dilihat bahwa akan terjadi shifting pekerjaan dengan adanya kecepatan teknologi ini.
Kemajuan teknologi yang mengakibatkan ada puluhan juta pekerjaan yang akan tercipta.
Dan juga ada puluhan juta juga kerjanya akan hilang.
Dengan adanya kartu prakerja ini justru akan memberikan pendidikan, pendidikan vokasi untuk mengantisipasi perubahan ini.
Nah, program-program ini sudah dilakukan sejak
sejak tahun dua ribu enam belas
Karena saya tahu pasti karena itu berada di bawah dunia usaha, di bawah Kadin.
Oleh sebab itu, dan kita pun melakukannya tidak sendiri.
Kita melakukannya ini bersama-sama dengan.
Dengan Kadin dan juga pemerintah Jerman.
Jadi program vokasi ini akan mendapatkan sertifikasi yang sepadan dengan pendidikan di Jerman.
Jadi dan sertifikasi itu ditandatangan tidak hanya oleh Kadin kami.
Oleh Kadin Indonesia, tapi juga oleh Kadin Jerman, yaitu HK Tier dan pemerintah Jerman.
Sehingga pekerja kita yang mendapatkan sertifikasi ini bisa juga bekerja diterima di negara-negara Eropa karena sesuai dengan standar Jerman.
Tapi harus kita akui bahwa performance dari Pak Ma'ruf Amin ini hari ini sangat luar biasa.
Dan kalau dari 02 menurut saya agak sedikit below ekspektasi.
Karena jawaban-jawaban dari Mas Sandi itu menurut saya masih agak mengambang, kurang tepat.
Atau kurang langsung mengarah pada pokok-pokok persoalan.
Tapi kalau dilihat secara keseluruhan ya kita mengapresiasi kedua-keduanya karena mencoba memberikan solusi-solusi terhadap beberapa hal yang kita perbincangan hari ini.
Tapi kita tentunya.
Sangat bahagialah, sangat bangga dengan guru kita, dengan Abah Kiai Haji Ma'ruf Amin yang hari ini luar biasa.
Jawabannya, performance-nya, ketenangannya, akurasinya, dan juga pemahaman-pemahaman dari bidang yang diperdebatkan pada hari ini. Terima kasih.
Baik, terima kasih dari TKN 01 dan sekarang kami berikan kesempatan untuk BPN 02, silakan untuk memberikan pernyataan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati rekan-rekan dari TKN, ada Pak Wagub Deddy Mizwar, ada Mas Rosan, partnernya Mas Andi, dan paling ujung ada Mbak Ida, partner saya di Jawa Tengah kemarin.
Dan politik ini harus begini, boleh beda pilihan tapi kita tetap bersahabat. Dan insya Allah kita akan jaga persahabatan.
Dan juga Mbak Lydia dan Pak Dr. Gamal Said. Walaupun sama-sama saya tidak ada hubungan keluarga.
Selamat.
Bapak Ibu sekalian, tentu saya tidak ingin berkomentar mengenai performan dari pasangan 01 dan pasangan 02 karena biarkan masyarakat secara objektif menilai bagaimana performa kita masing-masing.
Tetapi saya ingin menjelaskan seluruh yang disampaikan Pak Sandi tadi adalah refleksi dari detailnya.
Tekunnya, persistennya beliau berkeliling ke seluruh wilayah Indonesia.
Tadi dikatakan 1.500 tempat dikunjungi, kemudian beliau menangkap berbagai keluhan, berbagai masukan, berbagai harapan-harapan dan dimunculkan dalam debat tadi.
Dan saya kira kalau boleh saya katakan bahwa debat tadi adalah sangat sandi banget lah. Karena sehari-hari dalam perjalanan kampanye keliling Indonesia.
Beliau bicara mengenai pendidikan, mengenai kesehatan, mengenai lapangan kerja terutama, dan juga mengenai bagaimana merajut sosial budaya kita yang beragam tadi.
Saya ingin meng-highlight beberapa poin yang merupakan tawaran besar atau tawaran baru dari program pemerintah apabila nanti Pak Prabowo dan Pak Sandi dipilih oleh rakyat, insya Allah.
Di bidang kesehatan misalnya jelas sekali bahwa PR kita yang terbesar adalah BPJS.
dan beliau katakan tidak sampai dua ratus ribu orang
dan beliau katakan tidak sampai dua ratus ribu orang

Setelah beliau menjabat maka diyakinkan akan diselesaikan.
Beliau katakan berapapun defisitnya harus dicari jalan karena itulah adalah hak dari masyarakat.
Kemudian urusan-urusan yang berkaitan dengan kesejahteraan tenaga medis akan ditingkatkan.
Tapi juga yang paling penting adalah tawaran untuk program preventif dengan mengajak 22 menit olahraga tiap hari, tiap pagi atau tiap hari.
Dan itu akan menjadi.
Budaya baru.
Yang bisa mengurangi biaya pengobatan kita.
Di bidang pendidikan nanti Mbak Lydia bisa nambah.
Di bidang pendidikan itu kita ingin menghapus ujian nasional karena terbukti itu adalah sistem yang tidak adil dan kemudian juga merepotkan anak didik kita.
Kemudian kita juga ingin meliburkan anak-anak kita di hari Ramadan karena itu kesempatan berkeluarga, itu kesempatan untuk menambah ilmu-ilmu lain dan menambah memperkuat budi pekerti.
Kompetisi olahraga, kompetisi kesenian, kompetisi matematika, kompetisi ilmu pengetahuan.
Kemudian di bidang tenaga kerja jelas sekali tadi, dan terima kasih Pak Rosan telah menyebutnya dengan kritis, tapi itu artinya beliau berminat sebetulnya.
Beliau menaruh perhatian penuh bahwa.
OKOC itu baik, bahwa rumah siap kerja itu baik, kemudian program-program link and match itu baik.
Bahwa kita mesti perbaiki ke depan itu sesuatu yang menjadi kewajiban bersama.
Yang terakhir di bidang sosial budaya, Pak Sandi menekankan pentingnya menjaga kebinekaan kita dengan menjaga aspek-aspek budaya yang merupakan keunggulan dari bangsa kita.
Konsisten sekali mengatakan bahwa seluruh potensi budaya kita itu adalah potensi juga untuk memajukan ekonomi negeri.
Sehingga budaya ini tidak sekedar dipamerkan, tapi juga dioptimalkan menjadi sarana untuk meningkatkan ekonomi kita, ekonomi kreatif.
Menumbuhkan lapangan kerja dan juga kemudian memberi kesempatan pada anak-anak muda kita untuk memperoleh masa depan yang lebih baik.
Ringkasannya kurang lebih begitu.
Tapi secara keseluruhan.
Kita menyaksikan Pak Sandi yang sangat terukur, sangat detail, sangat menguasai bidang-bidang yang tadi didiskusikan.
Dan mari kita lanjutkan nanti diskusi dan nanti Dr. Gamal maupun Mbak Lydia bisa menambahkan jawaban-jawaban.
Mungkin demikian dari pasangan 02. Terima kasih.
Baik, terima kasih Pak Sudirman Said untuk pernyataannya dan.
Oke, itu tadi kami Kalau begitu langsung saja kita.
oke tolong sedikit lagi
Kami baru saja mendengarkan press conference dari kedua.